Masih terkait pertarungan pada pemilihan presiden 2000.
Isu sara dan praktik politik uang diperkirakan masih akan mewarnai pertarungan pada pemilihan presiden 2019.
Hal itu disinyalir karena naiknya angka parliamentary threshold dan rendahnya rasa percaya diri peserta pemilu.
Serta kecenderungan memilih berdasarkan pertimbangan primordial ataupun kesamaan etnis dan agama.
Peneliti Pusat Kajian Politik Universitas Indonesia atau Puskapol UI, Delia Wildianti menyatakan.
Isu SARA akan menjadi ancaman serius bagi kebebasan pemilih menentukan pilihannya pada pemilu 2019.
Terlebih, saat ini kecenderungan memilih berdasarkan pertimbangan primordial ataupun kesamaan etnis dan agama berpotensi terjadi.
Terutama pada masyarakat kalangan menengah ke atas.
Karena itu KPU diimbau memberi pendidikan politik kepada masyarakat.
Agar dapat menjadi pemilih yang cerdas dan rasional.
Hanya di tingkat kelas menengah ke bawah ya, karena sekarang saja misalnya kalau kita bicara tentang politik uang, banyak masyarakat yang sekarang sudah cerdas gitu. Jadi cara satu-satunya, bukan cara satu-satunya, cara lain untuk meraup suara atau menggiring opini masyarakat adalah salah satunya yang efektif adalah isu SARA ini.
Kita sudah mengalami ini dalam kasus Pilkada DKI misalnya.
Bagaimana isu SARA menguat dan itu memberikan implikasi pada keterpilihan.
Hal yang sama disampaikan ICW yang juga memprediksi praktik politik uang akan semakin rawan terjadi pada pemilihan umum 2019.
Terbelahnya fokus pada pemilihan presiden.
Membuat peluang terjadinya politik uang pada pemilihan anggota badan legislatif pada pemilu 2019 semakin besar.
Kecilnya lingkup daerah pemilihan.
Dianggap menjadikan pileg lebih rentan diwarnai politik uang ketimbang pilpres.
Menurut anggota Divisi Korupsi Politik ICW,
Almas Syafrinadia.
Ada tiga bentuk politik uang yang rentan terjadi pada Pileg 2019.
Yakni pemberian mahar politik.
Jual beli suara.
Dan suap kepada penyelenggara pemilu.
Kami melihat semakin rawan karena pertama kita pemilunya serentak.
Fokus orang-orang sekarang ke pemilihan presiden.
Sehingga pemilu legislatif mereka melihat semakin banyak peluangnya.
Karena fokusnya tidak lagi hanya ke pemilu legislatif.
Tapi juga lebih ke pemilu presiden.
Selain rendahnya rasa percaya diri calon akan elektabilitasnya.
Menjadi hal yang dapat mendorong caleg melakukan politik uang.
Terus kalau misalnya dari lawannya berarti apa yang
Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo bersama rombongan.
Senin pagi tadi mengunjungi korban gempa.
Di Lombok, Nusa Tenggara.
di lombok nusa tenggara jawa tenggara
di lombok nusa tenggara jawa tenggara